Lalu bagaimana tanggapan Asosiasi Penambang Nikel Indonesia atas rencana percepatan larangan ekspor nikel ini?
Kami sudah tersambung dengan Sekjen Asosiasi Penambang Nikel Indonesia atau APNI,
Ibu Medi Katrin Lengki. Selamat sore.
Ibu Medi, ini apakah APNI setuju dengan kebijakan BKPM yang mempercepat pelarangan ekspor biji nikel ini?
Selamat sore Pak Arief.
Jadi perlu kami Asosiasi Penambang Nikel Indonesia memberikan beberapa klarifikasi.
Pada intinya APMI mendukung apa pun kebijakan pemerintah.
Tapi selama itu ada aturan, regulasi atau payung hukum yang jelas.
Kedua, pada saat pertemuan dengan BKPM kemarin, sayangnya APNI tidak diundang.
Dan tidak dihadirkan dan tidak dimintai pendapat atau masukan.
Karena yang selama ini bersuara adalah pelaku penambang nikel, bukan pelaku smelter.
Kami bersuara mau ekspor.
Atau tidak ekspor.
Apakah dalam negeri atau smelter domestik mau menerima kadar rendah dengan harga internasional atau harga market.
Seperti yang saat ini kami lakukan dalam proses ekspor.
Ekspor dengan batasan kadar maksimal 1,7 dengan harga internasional atau harga market.
Pertanyaan kami adalah apakah smelter domestik mau menerima dengan kondisi yang ada sekarang ini?
Mungkin itu yang ingin kami sampaikan, Pak Aris.
Nah, sebetulnya kan tadi juga dikatakan Bahlil Lahadalia menyatakan bahwa ini sudah digodok dengan para pengusaha nikel.
Artinya sudah mendapat persetujuan dari para pengusaha.
Sebetulnya yang terjadi pihak pengusaha sendiri apakah termasuk APNI dilibatkan dalam penetapan peraturan ini?
Kami sampaikan sekali lagi, APNI tidak diundang, APNI tidak dilibatkan.
Makanya ada statement di media yang menyatakan sudah mengundang pengusaha, sudah mengundang asosiasi.
Pertanyaan kami adalah asosiasi mana, pengusaha mana?
Karena yang diundang adalah pengusaha smelter.
Yang diundang adalah asosiasi smelter.
Bukan asosiasi penambang nikel, bukan pengusaha penambang nikel.
Jadi dari sisi pengusaha penambang nikel sendiri jika nantinya peraturan ini diterapkan.
Apakah benar bisa memberikan nilai tambah terhadap produk nikel yang kita jual?
Atau justru kalau ada kerugian, kerugian apa yang mungkin dialami oleh pengusaha nikel?
Sangat banyak, Mas Arief.
Jadi kalau kemarin sudah dikeluarkan diterbitkan Permen SDM nomor 11 tahun 2019.
Terkait pelarangan ekspor yang dibatasin sampai akhir tahun 2019.
Dalam hal ini kami membuat satu persiapan yang sangat amat cukup padat.
Mempersiapkan produksi, mengingat waktu yang diberikan kepada kami hanya berlangsung nggak lebih dari 3 bulan.
Jadi kami uber-uberan produksi.
Nah, kami berinvestasi.
Artinya berinvestasi tambah alat, kami berinvestasi untuk barging.
Atau tongkang, kemudian kami berinvestasi untuk vessel dan lain-lain.
Nah, tiba-tiba saat ini tanpa ada pemberitaan langsung dihentikan.
Tentu kan kerugian para penambang ini kan makin jatuh, Pak Arief.
Kemudian apakah pengusaha nikel dalam hal ini APNIK
Kemudian akan mengambil langkah untuk tidak.
Sebagai bentuk ketidaksetujuan dengan peraturan yang akan diterapkan per 1 Januari 2020.
Untuk yang per 1 Januari kami sudah mengikuti.
karena itu sudah tertuang
Itu sudah tertuang dalam regulasi Kementerian SDM Permen Nomor 11 Tahun 2019.
Artinya tadi saya sampaikan kami bersiap untuk menghadapi stop ekspor.
Kami produksi hanya dalam waktu maksimal sampai 31 Desember 2019.
Tapi jika ini tiba-tiba dihentikan, saat ini juga harus dihentikan.
Investasi yang sudah kami lakukan itu siapa yang mau ganti kerugiannya.
Dan ini kan belum ada payung hukumnya, Mas Arief.
Payung hukum tetap kami berdasar pada Permen 11.
Kami ini di bawah Kementerian SDM, bukan di bawah Kementerian BKPM kan?
Artinya dengan aturan ini APNI akan melayangkan protes ke BKPM?
Kami sedang membahas dengan para pelaku tambang nikel.
Kami sedang diskusi, keputusannya belum ada.
Mungkin dalam beberapa waktu terdekat kami akan sampaikan.
Kalau kita berbicara soal ke depannya, pasti peraturan ini juga diambil.
Karena ada pertimbangan plus minus begitu.
Kalau menurut Anda sendiri, apa keuntungan yang akan diterima apabila nantinya
Dilakukan, ada keuntungannya tidak bagi pengusaha?
Kami melihat keuntungannya adalah jika investasi hilirisasi berlangsung.
Yang berdiri di Indonesia, kami mendukung.
Tapi apakah pelaku hulunya itu diakomodir oleh para pelaku hilirisasi?
Kami sangat mendukung, Mas Arief, sangat amat mendukung bahwa investasi terjadi di Indonesia.
Berdiri beberapa smelter.
Tapi jangan juga mematikan industri hulunya.
Yang kami bersuara selama ini sudah sejak 2 tahun yang lalu.
Sejak smelter berdiri bahwa tolong diperhatikan penambang.
Kenapa smelter sudah berdiri di Indonesia, tapi harga yang diberlakukan
Untuk para penambang semakin terpuruk.
Artinya kenapa perusahaan berbondong-bondong untuk mendapatkan izin kuota ekspor?
Karena ekspor dengan kadar rendah harganya itu masih sangat amat lebih layak.
Dibanding dengan kita supply ke smelter domestik dengan minta kadar yang setinggi.
Tingginya dengan harga yang serendah rendahnya itu kan sangat amat nggak fair, Pak Syarif.
Baik, Ibu Medi, semoga bisa menemukan titik temu antara pemerintah dan juga APNI.
Dalam hal ini pengusaha hulu yang Anda katakan para penambang nikel.
Dan bisa menemukan solusi yang tepat sekiranya untuk dilakukan.
Terima kasih Ibu Medi Katrin Lengki, Sekjen Asosiasi Pengusaha Nikel Indonesia.